Ya, tiga orang saksi akan dihadirkan pada persidangan ke-9 kasus penistaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Ya, dan di antaranya dua nelayan yang berada di Pulau Pramuka, Kepulauan Seribu saat Ahok berkunjung pada 27 September 2016 akan hadir.
Selain itu, saksi ahli dari Majelis Ulama Indonesia juga akan hadir.
Sabudin dan Zainuddin merupakan dua orang nelayan yang diyakini menyaksikan pidato Ahok 27 September 2016 lalu di Kepulauan Seribu.
Di mana dalam pidato tersebut Ahok menyinggung surat Al-Maidah yang kini mengantar Ahok pada kasus penodaan agama.
Sementara itu untuk saksi ahli akan dihadirkan perwakilan Majelis Ulama Indonesia atau MUI, HM Hamdan Rashid.
Dan ia merupakan anggota Komisi Fatwa MUI dan juga dosen.
Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah.